Gak apa-apa sayang, maaf, maaf, maaf. Yaudah.
Mama, Mama lagi mikir apa sih, Ma?
Kok dari tadi senyum-senyum sendiri?
Selamat ya Al, Andin hamil.
Dan itu artinya sebentar lagi lo jadi seorang bapak.
Oh ya Al, mengenai hasil tes DNA Reina.
Ini suratnya.
Masih tersegel utuh.
Apa pun keputusan lo itu yang terbaik.
Gue pasti dukung.
Kalau begitu gue langsung pamit ya, gue ada urusan.
Thank you ya.
Mau bilang soal Rena ini ke Bu Andin.
Bu Andin kan sekarang lagi hamil, Pak.
Kalau misalnya Bapak.
Apa itu nggak bahaya untuk kandungannya, Pak?
Kandungan Pak Andin masih muda, Pak.
Aku mau beli baju baru.
Boleh nggak? Buat Lebaran.
Baju yang bagus.
Karena dari kemarin mama tuh sibuk.
Papa juga lagi sakit.
Terus mama gak inget deh.
Kalau Rena butuh.
Butuh baju lebaran yang baru dan bagus.
Kita beli yuk.
Tapi sebelum beli kita.
Izin sama papa dulu.
Apa gue harus bicara sekarang ke Andin?
Sehari sebelum Idul Fitri gue mengakui semua kesalahan gue.
Dua satpam di klaster Nirwana.
Tempat kamu tinggal dulu.
Memberatkan kamu dalam persidangan.
Tapi gimana kalau Andin marah?
Terus Andin pingsan.
Itu gak baik buat kandungannya.
Gue takut sekali Andin kenapa-napa.
Mas, aku sama Rena boleh ke mall gak?
Mau beli baju lebaran buat Rena.
Rena emang belum dibeliin baju Lebaran.
Gue dan Andin belum sempat beli apa apa buat Reina.
Yaudah saya temenin ya.
Kita ke mall sama-sama.
Loh, emang kamu di mana?
Masih di kantor.
Ya udah kalau gitu kamu kantor aja dulu, Mas.
Ya, kamu kerjain kerjaan kamu dulu.
Nanti aku sama Rena naik taksi.
Saya jemput, titik.
Ya udah, ya udah, ya udah.
Aku tunggu di rumah ya.
Ya udah, sebentar lagi saya pulang ya.
Yaudah, hati-hati, Mas.
Kita dijemput sama papa.
Terus kita beli baju Lebaran.
Kalau gitu mama siap-siap dulu bentar ya.
Ren, antarin saya pulang sekarang ya.
Baru jam 10 lewat.
Pak Al udah minta pulang.
Randy denger saya nggak?
Saya mau pulang sekarang.
Saya mau nganterin Rena sama Andin ke mall.
Baik, Pak.
Saya siapkan mobil dulu, Pak.
Nanti kita ketemu di lobby ya, Pak.
Ya, terima kasih.
Tumben kamu pagi-pagi ke rumah Om.
Kebetulan aja tadi saya lewat sini.
Jadi sekalian aja saya mampir.
Mereka lagi pada keluar juga.
Belanja kebutuhan Lebaran.
Ini juga Om mau keluar kok.
Saya boleh minta waktu Om sebentar nggak?
Ada yang mau saya bicarain.
Yaudah, kita ke rumah aja.
Enggak, Bu, udah gak apa-apa.
Udah kok, Bu. Udah.
Udah, Bu, ini udah.
Udah semuanya udah dimasukin Kiki ke sini.
Wes kalau gitu let's pay.
Itu tuh, Bu, sebelah kiri.
Senang sekali ketemu di sini.
Iya, habis belanja kita.
Sebentar lagi Lebaran ya.
Maaf belum sempat janjian untuk buka puasa bersama.
Harusnya kemarin tuh, Ma.
Kita undang semua teman-teman.
Alumni SMA kamu.
Untuk buka puasa bersama termasuk Rosa.
Iya, kita belum sempet.
Saya dengar kabar Andin lagi hamil.
Iya betul, alhamdulillah.
Wah, selamat ya.
Selamat ya, Ros.
Mutiara.
Senangnya Rosa udah mau punya cucu.
Ya, mudah-mudahan kandungannya sehat.
Amin. Bayinya juga sehat.
Ya nggak seperti waktu itu dia hamil di penjara kan?
Sampai-sampai dia kehilangan bayinya.

ya mudah mudahan gak terjadi lagi itu ya

Saya akan make sure bahwa Andin menjalankan kehamilannya dengan sangat bahagia.
Dan disayang sama keluarganya.
Terutama oleh saya, Al, dan juga Reina.
Yaudah kalau gitu kita balik.
Permisi kalau begitu, Bu Rosa.
Selamat belanja ya. Oke.
bu kok pisah pisahnya mamanya panin hanya nyendir badan kek gitu
Aku antar mama sama papa pulang.
Pulang sekarang ya.
Kamu mau bicara apa sama Om?
Mau bicara soal Ricky, Om.
Atau Om yang sudah berbohong sama saya?
Poster tubuhnya mirip banget sama Ricky.
Dan jaket yang dia kenakan ini.
Mirip sama dengan jaket yang pernah saya kasih waktu itu ke Ricky.
Untuk apa Om bohong soal beginian sama kamu?
Bukan berarti itu dari kamu, kan?
Jadi nggak bisa semua orang bisa punya, Om.
Jadi maksudnya kamu nggak percaya sama Om?
Apa perlu kita ke makamnya Ricky?
Atau sekalian kita bicara sama orang tuanya Ricky?
Enggak.
Bukan gitu maksud saya.
enggak enggak enggak enggak
enggak enggak enggak
enggak enggak enggak
enggak enggak enggak
enggak enggak enggak
Gak apa-apa, Rafael.
Yang namanya musibah itu bisa datang kapan saja.
Ini makin mencurigakan.
Gue harus cari tahu lebih lanjut.
Rafael sudah sangat curiga.
Akan segera menyelesaikan semua permainan ini.
Dan melaporkan Elsa ke polisi.
Kamu masih ada yang mau dibicarakan sama Om?
udah gak ada sih om
Udah gak ada sih, Om.
Kalau nggak ada Om juga ada janjian di luar.
Ya udah kalau gitu sekalian saya pulang aja, Om.
Macet banget, Pak.
Ren, ini kita nggak bisa lewat jalan lain ya?
Di GPS.
Kita diarahin ke jalan ini, Pak.
Jalan lain malah lebih padat.
Ini saya masih di jalan, Din.
Macet banget jalanan.
Saya stuck di sini.
Kamu berapa lama lagi nyampenya, Mas?
Iya, kalau perkiraan di map sih.
Sekitar 2 jaman lagi, Nin.
Aduh, gimana ya?
Eh, ini kayak mama udah pulang nih.
Aku boleh itu nggak?
Sama supirnya mama.
Ya udah kalau gitu.
Maksimal kecepatan 40 km per jam.
Yaudah kalau gitu.
Aku jalan dulu ya.
Ya, bantu itu ya.
Ma, aku boleh minjem mobil nggak sama supirnya?
Aku mau beli baju Lebaran.
Tapi masalahnya Mas Al belum nyampe nyampe.
Renanya udah gelisah.
Oh, pasti boleh.
Boleh, berdua aja.
Mirna katanya mau bantuin bikin kue deh.
kita langsung jalan
Nah. Nih.
Pegang dulu ya, Kiki.
uya buka dulu pak
Udah anterin ya Nil ya.
Siap, Pak.
Katanya pelan-pelan aja bawa mobilnya.
Km per jam.
Aduh, kapan sampainya?
Mas Al ada-ada aja deh.
Din, kamu di mana, Din?
Ini aku lagi di jalan sama Rena.
Mau beli baju buat Lebaran?
Makanan kesukaan.
Kamu paling seneng kan?
Rendang buatan mama.
Ini kalau sudah selesai.
Papa langsung kirim ke kamu ya.
Ya ampun, Pa.
Ngapain sih, Pak?
Ini biar kamu nafsu makannya tambah banyak.
Tambah kuat, tambah sehat ya.
Makasih ya, Pak.
Ma udah perhatian sama aku.
Iya, papa dan mama bahagia.
Sekali dengan kehamilan kamu, Nak.
Iya, aku juga bahagia banget, Pak.
Semoga semuanya lancar, anaknya sehat.
Sampai persalinan nanti.
Amin, pasti tuh nak, pasti ya.
Ya udah kalau gitu.
Papa sekarang bantu mama lagi ya.
Masak lagi ya.
Ya udah kalau gitu.
Assalamualaikum ya, Pak.
Tadi Andin kirim salam buat kamu.
Dia senang banget kamu masakin rendang.
Iya, aku juga senang sekali bikinin masakan buat anak-anak aku.
Mau aku bantuin apa lagi nih?
Ini sebentar lagi juga selesai sih.
Kayaknya udah gak ada lagi deh, Pa.
Aku nggak perlu dibantuin lagi.
Aku paling bersih-bersih dikit ya.
Rasanya sedih juga bertengkar dengan Elsa seperti ini.
Apalagi aku sangat menyayangi dia.
Aman.
Mana sini anak ya?
Malah di apartemen ini nggak ada.
Padahal aku suruh dia buat diam aja di apartemen ini.
ischer udah selesai ya
turk bunuh boris

Ini anak bener-bener gak mikir apa ya?
Gimana kalau dia ketahuan sama orang lain?
Ya, ada yang bisa bantu, Pak?
Katanya di sini ada event dari Cantika Skincare ya?
Di sebelah mananya?
Sebelah sana di hall utama.
Bapak lurus saja.
Nanti ketemu kok.
Oke, makasih ya.
Jadi tadi mamanya Pak Nino.
Hamil pas di penjara.
Atau keterlepasan ngomong ke Andin.
Soal komen Bu Chandra tadi ya.
Saya nggak mau nanti Andin jadi kepikiran.
Iya, Bu Rosa.
Pak Bos orangnya baik.
Terus juga percaya sama Andin.
Gemoy deh mereka berdua.
Hih, tega banget kan, Bu?
Mana ada sih suami ninggalin istri begitu aja.
Kalau inget zaman dulu mah,
Saya mah kesel bawaannya tuh pengen bejek-bejek.
Maaf keceplosan ya, Bu.
Gak boleh nyinyir.
Ntar adonannya jadi nggak enak loh.
Ini udah jemek-jemek kayak begitu.
Yaudah Kiki cicipin deh, Bu.
Takutnya kan garamnya kurang.
Jangan buang-buang di sini juga.
Udah tuh di sini ada adonan gimana sih?
Gimana sih?
Sekarang lo ya lagi puasa begini, otak lu cuma pikirannya makan aja.
Enggak. Ya Allah, tadi itu Kiki.
Cuma kebablasan doang kok, tapi nggak ketelen kok, nggak kelelep beneran.
Ini mau bikin kue atau mau berantem?
Nanti kue saya jadinya nggak enak.
Kan karena udah batal udah sana cobain.
enggak mamenai bu
Enggak, Mbak Mirna, Ibu. Kan tadi nggak sampai kelas.
Selamat siang semuanya.
Sebelumnya saya berterima kasih kepada Ibu dan Bapak yang telah datang di acara Grand Opening Outlet Skincare Cantika.
Di hari yang spesial ini,
Telah dibuka outlet Cantika Skincare yang berada di Mall Puri Plaza.
Sebelum outletnya diresmikan oleh Pak Purnomo selaku owner Cantika Skincare.
Kita sambut dulu brand ambassador kita, Elsa Anindita.
Selamat siang semuanya.
Suatu kehormatan bagi saya bisa menjadi bagian dari Cantika Skincare.
Yang memang benar-benar sangat mengerti kebutuhan nutrisi kulit wanita Indonesia.
Saya sebagai brand ambassador sangat bangga sekali atas dibukanya.
Ricky? Enggak mungkin.
Dia kan udah mati.
gak gak mungkin
dia kan udah mati
Siang semuanya.
Suatu kehormatan bagi saya.
Bisa menjadi bagian dari Cantika Skincare.
Yang memang benar-benar sangat mengerti.
Kebutuhan nutrisi kulit wanita Indonesia.
Saya sebagai brand ambassador.
Dia kan udah.
Atas dibukanya outlet ini.
Semoga ini bisa membawa pencapaian.
Cantika Skincare untuk menjadi
Berkembang dan maju. Kulit.
Cantik, kulit sehat adalah tujuan kami.

Sekali lagi, mari kita
Tepuk tangan yang meriah untuk.
Ya.
Ya, pelan-pelan.
terima kasih ya
tapi bentar ya sayangnya
Nunggu papa dulu ya.
Coba bentar, Mama telepon Papa dulu.
Mas, aku sama Rena udah sampai.
Saya masih di jalan, kena macet ini.
Ini saya kesel banget sama jalanan.
Ngeliat kayak begini.
Ya udah, jangan marah-marah ya.
Yaudah aku tungguin kamu di sini ya, Mas ya.
Ya udah, jangan capek-capek ya.
Ingat, jangan lari.
Jangan naik eskalator, naiknya lift.
Ya udah, sampai nanti ya.
Di depan ada gang kan?
Kamu masuk situ deh.
Itu muat buat mobil.
Kita potong jalan lewat sana ya.
Kita masuk dulu ya.
Tadi siapa yang mau minta baju lebaran?
Yaudah, sekarang kita pilih ya.
Kira-kira mana sih yang cocok buat Reina?
Lucu banget nih.
Tuh, warna merah.
Nih, ada warna merah juga nih.
Kita ambil yang banyak ya.
Nih, baju Lebaran nih.
Cantik banget kalau Rena pakai baju ini.
Atau yang ini nih.
Ini juga lucu nih buat di rumah.
Kalau udah 7 bulan.
Aku bisa belanja baju anak sama Mas Al.
Pasti seru juga.
Mas, ambilin yang itu aja tuh, Mas.
Kok kuning sih, Nin?
Kenapa nggak warna biru, hitam?
Kuning aja lah, Mas.
yang netral aja lah

ya kalau netral warna hitam
kalau hitam warna putih
kalau hitam warna putih
kalau hitam warna putih
kalau hitam warna putih

Ya memang belum pasti sih.
Cuman kan dokter bilang di USG anak kita cowok.
Ya kalau misalkan yang keluar ternyata bukan cowok gimana?
Kan kita nggak tahu.
Udah mendingan kuning aja.
Ya, tapi kuningnya warnanya pucat.
Tapi itu bagus.
Kalau misalkan biru anak kita cewek gimana?
Masa
Baju warna biru.
Kuning aja udah.
Biru, hitam, hijau army.
Udah gak usah lah.
Bisa beli baju lah.
Mbak, boleh minta keranjang, Mbak?
Semua, semua aja semua.
Biar gak rebutan.
Nanti kamu tinggal milih mau warna hitam, kuning, putih.
Mama lagi mikir apa sih, Ma?
Kok dari tadi senyum-senyum sendiri?
Mama cuma lagi senang aja.
Sekarang kita bayar dulu.
Nanti kita belanja lagi.
Sekarang kita beli baju yuk.
Atau kita beli sepatu?
Belum beli sepatu kita.
Ini ada yang kamu suka nggak?
Mbak boleh cariin nggak ini ukuran 30?
Di panti asuhan dibeliin juga nggak?
Dia nggak punya baju dan sepatu baru.
Udah kok sayang.
Mama sama papa udah kirim baju baju buat mereka.
Udah kamu tenang aja ya.
Aku jadi kangen deh, Ma.
Mau ketemu temen panti.
Kapan-kapan kita ke sana ya, Mah.
Boleh sayang, boleh.
Pasti Rena juga kangen, Mama juga kangen kok.
Nanti kita ke sana sama papa juga, oke?
Anak-anak, ada hadiah dari Om Al dan Tante Andin.
Untuk kalian Lebaran.
Kalian jangan berebut ya.
Nanti ibu panggil namanya satu-satu.
Pasti tadi gue salah lihat.
Itu nggak mungkin Ricky.
Lo itu terlalu takut sama Ricky sampai lo jadi paranoid.
Bayangin Ricky ada di sini.
Udah jelas Ricky meninggal, Elsa.
Makasih ya buat hari ini.
Tadi pada saat di panggung.
Mbak Elsa kelihatannya pucat banget ya.
Cuma demam panggung aja tadi.
Oh gitu, ya wajar lah kalau demam panggung.
Elsa, maaf, boleh minta foto bareng?
Pak, sebentar.
Kita foto di sana aja yuk.
Makasih, Mbak. Mbak.
Elsa ramah sekali.
Tante.
Oh iya, ada Tante Elsa.
Mama.
Reina?
Kamu kok bisa ada di sini? Ini acara kamu.
Oh, iya, gue lagi ada acara di sini.
abis belanja berdua doang sama reina
abis belanja berdua doang sama reina

Iya, lagi nyari baju lebaran buat Rena.
Tapi ada Mas Al kok, mungkin dia lagi di jalan.
Itu kan Bu Andin, istri.

bosnya mahalatuh kosmetik

Iya, kemarin kamu datang kan ke acara beauty class Maharatu kemarin?
Acaranya bagus banget.

Benar, acaranya lebih meriah dari acara ini loh.
Maharatu bagus banget ya.
Apalagi Bu Andin cantik banget, baik lagi.
Jadi lo sekarang bantu-bantu.

Ya, cuma sementara aja.
Karena kan posisinya Mas Al kemarin kan lagi sakit.
Jadi aku ngebantuin Mas Al.
Tapi sekarang kan Mas Al udah sembuh.
Dan aku juga lagi hamil kan, kayaknya sih udah enggak.
Aldebaran udah sehat.
Tahan.
Apa Aldebaran udah kasih tahu Mbak Andin soal Reina?

Elsa, aku boleh.
Boleh nitip Rena nggak sebentar?
Aku kayaknya pengen ke toilet deh.
Yaudah, Rena di sini aja sama gue.
Nurut sama Tante Elsa ya.
Mama sebentar doang kok, pengen ke toilet ya.
Rina, kita duduk sini yuk.
Ya.
Ngantri banget.
Lagi.
Alhamdulillah, akhirnya masaknya selesai juga.
ini nomer siapa ya
Ini nomor siapa ya?
Mau nganter apa ya? Buat siapa?
Ini orderan atas nama Pak Riki, Bu.
Biar saya aja yang terima, Pak.
Terima kasih banyak.
Terima kasih ya, Bu. Iya.
Mereka punya bukti CCTV.
Atas apa yang aku lakukan hari itu ke Ricky.

Papa nggak boleh tahu.
Papa nggak boleh tahu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.